Pemain tim nasional Indonesia U19 Egy Maulana Vikri kembali ke tanah air setelah menandatangani kontrak 3 tahun dengan klub utama Polandia Lechia Gdansk.
Salah satu alasan kembalinya Egy ke tanah air untuk mengikuti pemusatan latihan timnas Indonesia U23 yang sedang disiapkan menghadapi Asian Games 2018.
Saat ditemui di Terminal 2 Bandara Internasional Soekarno-Hatta Jumat pagi, Egy bercerita soal antusiasmenya selama berada di Polandia, khususnya berlatih bersama klub Lechia Gdansk.
Menurut pemain muda ini, selama berada di Polandia ia sangat dihargai, meski ada juga yang meragukan kemampuannya ikut bermain bersama Lechia.
Bercanda maunya nomor 10 gitu kan, terus mereka saya menghargai gitu, ya udah nomor 10 kata dia, nomor 10.
Terus kan di sana juga masih ada Sebastian Mia. Terus saya juga respect sama dia, kalaupun nanti dia masih main, ya saya nggak pakai nomor 10, saya harus ngalah karena dia lebih senior, jadi harus.

oms ya di holland swingtes ada yang kaya itu cockro communc